Terima kasih, Yang Mulia.
Ada beberapa yang tidak benar yang harus kami sampaikan.
Pertama terkait dengan senjata Steyr itu.
Itu tidak melekat di istri saya.
Itu hanya digunakan pada perjalanan keluar kota oleh ajudan.
Kemudian yang kedua.
Saksi menyatakan bahwa postulasi di Bangka itu juga tidak benar.
Karena kemungkinan saksi hanya 10 hari dinas.
Ada kegiatan lepas dinas juga yang mungkin tidak melihat kegiatan kami.
Nah, selanjutnya saya kira juga dalam kesaksian saya kemarin.
Pasti akan berbeda pada saksi pada hari ini.
Mulai dari di lantai 3 istri ada di samping saya.
Harus kasih mati anak ini, nanti kamu bunuh Joshua.
Kemudian kau tambahkan amunisi, serahkan peluru, isi magasin.
Kemudian permintaan senjata HS ini pasti akan saya bantah dalam kesaksian ini.
Selanjutnya terkait dengan di Duren 3.
Sudah isi senjatamu, sini kamu pegang lehernya.
Berlutut, woi kau tembak, 3-4 kali.
Kemudian sisanya saya menembak, kemudian saya maju.
Kemudian juga saya melakukan penembakan.
Kemudian waktu menembak saksi mengatakan tidak maju itu.
Sangat jelas bahwa saksi maju ke depan.
Tapi tidak masalah lah, silahkan hakim yang menilai.
Kemudian kokang senjata, pakai sarung tangan hitam.
Kemudian kamar setengah terbuka karena saya masuk menjemput istri saya itu.
Saya jelas-jelas membuka pintu.
Yang terkait dengan saksi di lantai 3 Biro Provos itu ruangan kecil.
Saya pikir juga saksi mengetahui bahwa saya memberikan penjelasan ke Ricky dan Kuat.
Kemudian yang di tanggal 10 juga.
Itu tidak pernah saya janjikan uang.
Dan handphone itu saya yang berikan karena handphone itu berada di meja depan ruangan saya.
Kemudian selanjutnya yang mulia saya sampai bahwa ternyata keterangan kebohongan tanggal 5 itulah ya.
Kemudian saya dijemput oleh bintang 2, dibawa ke Mabes Polri.
Dan kemudian saya di patsus.
Saya tidak pernah tahu keterangan-keterangan tanggal 6, tanggal 8. Tanggal 8 lah setelah.
Istri saya diancam akan ditersangkakan, saya sampaikan semuanya. Tapi apa nyatanya, ternyata juga.
Ditersangkakan dan diterdakwakan. Ini perlu saya sampaikan. Kemudian yang terakhir yang mulia.
Kalaulah saksi menyampaikan bahwa saya minta menghajar kemudian saksi melakukan atau.
Menerjemahkan itu perintah penembakan dari saya. Saya akan bertanggung jawab. Tapi kita
Berdua yang bertanggung jawab. Kuat Ricky istri saya jangan kau libatkan. Saya akan bertanggung jawab.
Terhadap lakukan. Tapi tidak saya akan bertanggung jawab terhadap apa yang tidak saya lakukan.
Yang mulia, saya di bawah bintang 2 ke Mabes Polri, keterangan kebohongan dia tanggal 5. Tapi kemudian
Dan mengakui semuanya itu di tanggal 8 dengan berita acara yang ada. Terima kasih.
Mulia, saya juga mohon maaf mungkin ke saksi. Bagaimana saksi terhadap keterangan apa bantahan?
Dari terdakwa? Saya tetap pada pendirian saya. Tetap pada keterangan saudara. Oke. Selanjutnya Saudara Putri.